Sejumlah anggota rombongan Raja Salman silih berganti mendatangi objek wisata di Pulau Dewata.
Sebagian bahkan datang ke pusat perbelanjaan untuk membeli sejumlah barang.
Sejumlah wisatawan asal Timur Tengah Kamis pagi terlihat mendatangi salah satu pusat perbelanjaan terbesar di kawasan Kuta, Bali.
Mengenakan pakaian santai, kedua orang yang sebelumnya datang dengan mengendarai mobil mewah ini.
Kemudian masuk ke outlet yang menyajikan berbagai produk oleh-oleh.
Selain memilih aneka cenderamata, kedua wisatawan yang merupakan anggota rombongan Raja Salman ini juga tertarik membeli kopi luwak asli Bali.
Dari catatan pengelola mal, semenjak kunjungan Raja Salman ke Bali, dalam satu hari tak kurang dari 10 hingga 40 mobil mewah datang.
Masing-masing biasanya hanya mengangkut hingga 2 sampai 3 orang penumpang yang diyakini anggota rombongan Raja Salman.
Tadi dia cari kopi luwak.
Tapi dia maunya cari yang baru keluar dari binatangnya, cuman kita nggak punya.
Jadi kita kasih brosurnya dan dia beli yang sudah jadi, kopinya yang sudah jadi.
Ada alasannya nggak kenapa dia nyari yang spesifik seperti itu?
Katanya sih pengen lihat gitu yang baru keluar itu seperti apa yang baru keluar dari binatangnya itu tadi.